Atlet sekaligus pelatih terjun Indonesia,
Naila Novaranti akhirnya menyelesaikan misinya dengan melakukan penerjunan di Antartika.
Naila sebelumnya memiliki misi untuk mencetak rekor dengan melakukan penerjunan dan pengibaran bendera di langit tujuh benua di dunia.
Semua itu ia lakukan hanya dalam waktu 1,5 tahun.
Mimpi saya bisa tercapai terjun di tujuh benua dan cita-cita saya untuk terjun di tujuh benua itu sudah terjadi.
Bukan perkara mudah bagi Naila untuk mewujudkan mimpinya.
Terjun di Antartika merupakan penerjunan yang telah lama ia tunggu.
Segala persiapan dilakukan untuk menunjang penerjunan di Antartika.
Memang cuacanya sangat mendukung, tapi memang kita itu kayak tidur harus diperhatikan.
Terus makan juga untuk suhu tubuh, menjaga suhu tubuh, fisiknya.
Dan yang pastinya itu kelengkapan-kelengkapan kita untuk terjun sendiri dari underlayer, base layer, glove itu memang kita harus persiapan.
Karena yang terutama windstopper.
Jadi kalau tidak pakai windstopper ya langsung itu.
Perbedaan cuaca juga merupakan salah satu hambatan, meskipun Naila mengaku saat di Antartika semua dilancarkan.
Badan harus fit karena perubahan cuaca yang memang dari cuaca Indonesia ke Antartika itu luar biasa, 60 derajat di daratnya saja.
Di atas bisa sampai 50, berarti 50 tambah 30, 80 derajat minusnya.
Cuacanya nggak pernah malam, juga nggak pernah dinginnya tidak terlalu dingin seperti biasanya, tidak ada badai.
Jadi pertama ini dia memang penerjunan yang begitu landing besoknya bisa terjun.
Naila merasa bangga dapat menyelesaikan rekor ini.
Ada kebanggaan, ada kesenangan yang pastinya itu luar biasa bisa mencapai 7 benua dalam saat tercepat.
Kalau kalian punya mimpi, jangan menyerah karena saya juga tidak pernah menyangka.
Saya bisa terjun di Tujuh Benua dan bisa menjadi seperti ini sekarang.
Setelah rangkaian 7 benua ini, Naila akan melakukan penerjunan dan pengibaran bendera merah putih di langit pegunungan Kartens di Papua.
Randy Putrama, Warsa, Jakarta.